Dari lima unsur pimpinan KPK mengajukan uji formil Undang-Undang KPK ke Mahkamah Konstitusi.
Selama Mahkamah Konstitusi berdiri, tak pernah sekalipun pengujian formil dikabulkan.
Tapi lebih dari itu, turunnya pimpinan KPK langsung untuk menjadi pemohon di sini.
Menunjukkan perlawanan atas Undang-Undang KPK yang dikhawatirkan akan melemahkan.
Saat ini sudah bergabung dari gedung KPK, Wakil Ketua KPK Laode M. Syarif.
Pak Laude, selamat malam.
Pak Laude, terima kasih atas waktunya.
Pak Laude, kemarin jadi poin apa saja yang dimasukkan dalam berkas uji formil itu, Pak Laude?
Ya, sebagaimana telah kami sampaikan kemarin bahwa.
Tujuan utama dari pengujian itu adalah.
Memang kami menguji secara formil undang undang KPK yang baru.
Karena kami melihat memang dari segi prosesnya.
Memang tidak sesuai dengan undang-undang tentang pembentukan peraturan perundang-undangan.
Jadi oleh karena itu makanya kami mengajukan hal itu.
Pak Laude, sampai harus 3 komisioner aktif yang turun.
karena ini tidak terjadi dengan kemampuan yang tersebut
jadi tidak biasa tentunya
Memang saat ini adalah saat-saat yang genting bagi KPK?
Ya, sebenarnya kan banyak sekali pegawai KPK ingin mengajukan judicial review.
Kami punya pegawai termasuk pegawai tidak tetap itu sekitar 1.500-an orang.
Daripada semuanya ikut-ikutan.
Itu akan memperamai, ya lebih bagus saja saya pikir.
Diwakili aja oleh tiga pimpinan seperti itu.
Jadi saya pikir itu sudah cukup untuk memberikan pesan kepada masyarakat.
Dan kepada pembuat undang-undang bahwa betul-betul kami melihat bahwa undang-undang hasil revisi itu.
Banyak kelemahannya dan karena itu mungkin seharusnya.
Oleh Mahkamah Konstitusi melihatnya sebagai sesuatu yang penting juga.
Pak Laude, tapi kemudian ada juga kritik dari Komisi 3.
Mengatakan bahwa ada ketidakpahaman soal legal standing di sini.
Karena bagaimanapun kalau misalnya dilihat legal standingnya adalah warga negara biasa.
Sedangkan saat ini para komisioner adalah komisioner aktif.
Tapi di sisi lain ada juga Anda kemarin mengatakan legal standingnya bisa diuji.
Para komisioner ini adalah yang terdampak langsung dari undang-undang ini.
Bagaimana ini sebenarnya Pak Laude?
Iya, jadi kalaupun saya komisioner KPK sekarang ini.
Jadi saya juga kan tidak kehilangan hak konstitusional kan.
Itu juga saya kadang nggak mengerti Komisi 3 itu.
Kalau misalnya saya sebagai komisioner.
Ataupun sebagai seseorang menjabat.
Dia juga tidak kehilangan hak konstitusionalnya yang dijamin oleh undang undang.
Saya berhak hidup.
Berhak menjalankan agama yang saya anut.
Bisa mengemukakan pikiran dan pendapat.
Ya, saya sebagai pribadi tetap memiliki hak hak itu.
Kalaupun saya sebagai komisioner.
Saya diberi tambahan kewajiban.
Tapi hak saya tidak dikurangi.
Sebagai itu karena hak-hak.
Konstitusional itu tidak pernah berkurang.
Tapi itu sebenarnya prinsip hukum yang paling basic.
Yang harus diketahui.
Kalau saya sebagai komisioner pun.
Maka hak hak konstitusional saya.
Hak hak konstitusional Pak Agus.
Hak hak konstitusional Pak Saud.
Itu tidak bisa dikurangi.
Kalau saya menjabat.
Saya mendapatkan kewajiban.
Tapi saya tidak kehilangan hak konstitusional.
And that
The very fundamental basic of law.
Kalau bagi orang yang belajar hukum.
Pak Laude, tapi bagaimanapun.
Kalau misalnya dari data yang kami miliki.
Uji formil itu tidak pernah.
Dikabulkan di Mahkamah Konstitusi.
Ini juga sudah dipertimbangkan?
Ya, kita mengetahui semua itu.
Tetapi kan kalau kita ingin melihat.
Bahwa yang bisa diuji oleh Mahkamah Konstitusi itu.
Bukan cuma uji material.
Misalnya ada pasal 4.
Peraturan Mahkamah Konstitusi.
Tentang pedoman beracara dalam perkara pengujian undang-undang.
Disebutkan sebagai berikut.
Permohonan pengujian undang-undang.
Meliputi pengujian formil.
Yang itu disebut formil dulu bahkan.
Yang nomor dua.
Tidak usah saya baca.
Pengujian formil adalah pengujian undang-undang.
Yang berkenaan dengan proses.
Dan hal-hal lain yang tidak termasuk.
dan yang kedua
Dua yang saya tidak bacakan tadi.
Mengapa itu penting memasukkan proses formil ini untuk diuji?
Karena kalau proses formilnya tidak terpenuhi dengan baik.
Jangan berharap substansinya juga akan baik.
Contoh, karena dibuat terburu buru dan tidak terbuka.
Misalnya pengaturan dewan pengawas di dalam undang undang KPK itu.
Dewan pengawas tidak bertugas sebagai dewan pengawas.
Misalnya dia harus memberikan persetujuan penyadapan.
Itu bukan tugas pengawasan.
Itu adalah tugas eksekutif, harusnya tugas komisioner KPK.
Dia harus memberikan izin untuk penggeledahan.
Itu bukan tugas pengawasan.
Tapi karena proses formilnya tadi dibuat terburu buru.
Dibuat tertutup, bahkan tidak ada naskah akademiknya.
Bahkan daftar dimnya saja tidak pernah disampaikan kepada KPK.
Sebagai stakeholder utama dari undang undang KPK itu.
Ya itu akhirnya yang kita dapatkan kerancuan-kerancuan di dalam materinya.
Oleh karena itu penting Mahkamah Konstitusi juga untuk memperhatikan proses formilnya.
Anda melihat
Contoh lagi, pasal 69D dengan pasal 70C itu bertentangan.
Satu mengatakan bahwa 68D sebelum ada dewan pengawas.
Maka KPK melaksanakan.
Menggunakan undang-undang seperti yang sekarang.
Pasal 70C dikatakan bahwa setelah ada undang-undang ini disahkan.
Maka undang-undang yang berlaku adalah undang-undang baru, undang-undang lama tidak.
Jadi mau diikut yang mana?
D atau 70 C.
Mengapa ini terjadi semuanya?
Dan segala kerancuan yang lain.
Karena proses formilnya tidak diikuti dengan baik.
Makanya kita fokus untuk formilnya.
Oke, jadi memang dilihat di sini akan lebih kuat di sisi uji formilnya ya.
Makanya kemudian para pimpinan KPK menempuh jalur ini.
Kita melihat bahwa di dalam baik dari segi substansi maupun dari segi formil itu.
Ada kekacauan kekacauan di dalam undang undang ini.
Tapi untuk sementara kita melihat formilnya ini.
Kalau formilnya tidak terpenuhi syarat-syarat sebagaimana yang tertuang di dalam Undang-Undang Nomor 12.
Tentang pembentukan peraturan perundang undangan.
Tidak diikuti oleh pemerintah dan DPR.
Berarti mereka melanggar undang undang yang mereka bikin sendiri dong.
Jadi kita ingin melihat kebijaksanaan dan pemikiran dan judicial activism dari 9 hakim Mahkamah Konstitusi.
Pak Laude, bagaimanapun kan sekarang sudah ada 6 permohonan uji materi yang masuk.
Apakah itu juga dipantau, dilihat oleh teman-teman di KPK, tim hukum KPK untuk melihat potensi diloloskan atau dikabulkan?
Kami melihat, mengikuti dan pengacara yang mewakili kami di KPK yang ada sekitar 30 atau 39.
Saya lupa kemarin itu mereka membuka komunikasi dengan para pemohon uji material itu.
Dan yang kedua, Mahkamah Konstitusi kalau dia melihat banyak sekali yang
Mengajukan judicial review, maka mungkin Mahkamah Konstitusi bisa memiliki kebijakan.
Karena misalnya tuntutannya sama, yang mau direviewnya adalah sama.
Maka mungkin bisa digabungkan atau bagaimana. Jadi.
Tapi kami mengikuti diskusi diskusi dan para pemohon yang lainnya.
Pak Laude, sampai kembali soal sampai tiga komisioner aktif turun.
Perlawanan langsung di Mahkamah Konstitusi, perlawanan secara konstitusi dilakukan.
Sebenarnya masihkah ada, masih mengharapkan ada Perpu dikeluarkan?
Kami berharap bahwa sebagaimana disampaikan kepada pada saat kemarin itu.
Kalau seandainya presiden memiliki kemauan.
Untuk memperbaiki yang akan datang, memperbaiki undang-undang KPK.
Saya pikir kami masih sangat berharap.
Menggunakan kebijaksanaannya yang ada kepada presiden dan memiliki kekuasaan untuk itu.
Kita masih sangat berharap.
Tapi kalau seandainya memang tidak, makanya kami menempuh jalur ini.
Menempuh jalur uji formil karena bagaimanapun kalau Perpu itu kan.
Kemudian bisa dengan mudah langsung meluruhkan undang undang yang Anda nilai.
Teman-teman KPK nilai bermasalah ini?
Ya, sebenarnya presiden bisa dengan kewenangan yang ada pada beliau.
Bisa mengeluarkan perpu.
Apakah isi perpunya itu tentunya tergantung dari pemikiran dan kebijakan.
Yang ada di dalam kepada presiden.
Apakah membatalkan sebagian atau mengembalikan kepada undang undang yang lama.
Atau hanya menghapus beberapa pasal yang dianggap tidak sesuai.
Atau yang tidak bertentangan seperti itu.
Jadi itu sebenarnya itu yang paling simple dan singkat.
Tetapi kalau seandainya presiden belum berkeinginan untuk.
Mengeluarkan perpu, maka kami tempuh jalur yang konstitusional seperti ini.
Pak Laude, terima kasih sudah berbincang malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Terima kasih, Pak Laude.
Ya, kita ke informasi berikutnya.
Setelah jeda, Majelis Ulama Indonesia memulai kegiatan standarisasi atau
Sertifikasi dai atau pendakwah.
Upaya ini dilakukan untuk menjawab keresahan terhadap penceramah atau pendakwah.
Di masjid-masjid yang menyampaikan ide-ide intoleran dan anti NKRI.
Kami membahasnya setelah jeda, tetap di CNN Indonesia Prime News.